Karapan kambing ini digelar di areal persawahan Desa Sememu, Kecamatan Pasirian, Lumajang.
Puluhan peserta dari dua kabupaten yakni Lumajang dan Probolinggo antusias mengikuti karapan kambing.
Ajang ini untuk mempererat silaturahmi para penggemar kambing.
Termasuk selamatan Desa Sememu.
Untuk peserta sendiri berapa, Pak?
Dari mana saja itu, Pak?
Dari Krai, Munder, ya dari Probolinggo, ya Lumajang yang banyak.
Tujuannya apa sih, Pak?
Mengerat hubungan persahabatan dengan ambil bibitnya yang kalau bagus bisa berlaku mahal.
Saat aba-aba bendera dikibarkan wasit, kambing-kambing adu kecepatan berlari hingga finish di arena sepanjang 200 meter.
Suara gemerincing kaleng yang diikat di ekor kambing membuat kambing berlari kencang.
Kambing yang tercepat mencapai garis finish dinyatakan sebagai pemenang.
Ya kayak perawatannya itu Mas, rutinitas tiap hari mandi pagi, sore, terus latihannya gitu Mas.
Terus jamu pakai telur itu tiap malam.
Ini tersayang ini.
Sering juara sebenarnya?
Iya, dulu juara satu terus. Ini anaknya ini.
Pemenang karapan kambing berhak mendapatkan piala penghargaan serta satu unit kulkas untuk juara satu.
Serta mesin cuci untuk juara 2 dan televisi untuk juara 3.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.